Informasi pertama, Saudara, tabrakan beruntun melibatkan tiga kendaraan terjadi di Banjarnegara, Jawa Tengah.
Kecelakaan terjadi diduga akibat salah satu pengemudi yang mengantuk.
Tabrakan beruntun tiga minibus terjadi di Jalan Raya Kecamatan Bawang, Banjarnegara, Jawa Tengah.
Saudara. Diduga tabrakan disebabkan oleh salah satu pengemudi mobil yang mengantuk hingga masuk ke jalur yang berlawanan arah.
Kemudian menabrak dua kendaraan.
Tidak ada korban jiwa dalam kecelakaan ini, namun arus lalu lintas sempat mengalami kemacetan.